Ada apa ini?
Ada botas segala, ada apaan?
Beh, mereka jangan diusir.
Mereka ini butuh tempat nginep buat besok berangkat TKW.
Jadi mereka sehari bayar 300.000 per orang.
Nah, ini duit kan lumayan buat nambahin gue dinner sama Laura.
Kalau satu TKW 300, 4 1.200.000.
Kalau 10 orang berapa?
Jujur deh, sebenarnya ada apa sih?
Kenapa sih lo maksa-maksa gue untuk jadi produser musik?
Gue punya temen.
Dia pengen banget jadi rocker.
Nah, dia ngotot pengen ketemu produser.
Kalau sampai dia nggak ketemu produser,
Wah, kayaknya dia bisa gue manfaatin juga nih.
Oke, tapi ada syaratnya.
Lo juga harus mau berperan jadi produser film.
Kalau soal itu mah.
terima kasih uang
Iya.
jangan share emosi
Ban, woi, udah.
Udah nyampe.
Eh, lu bukan ngomong dari tadi lu.
Ya ilah, udah dipanggil dari tadi.
Pakai mimpi segala.
Gak usah nangis gitu dong.
Pelan-pelan, Pak, jalannya.
Kamu anak baik.
Gatot toh.
Kok di sini tuh anak?
Oh, dasar penipu.
Udah tua nggak tahu diri lagi.
Kok pura-pura buta lagi?
Nih, rasain nih ya. Ampun.
Biar mampus kalian.
Rasa ini.
Dasar tua bangka.
Biar mampus sekalian.
Dasar tua bangka.
Brengsek tua bangka.
Mau ke mana kamu sekarang? Ha?
Kamu mau pergi ke mana?
Gue gak kenal dia.
lo kira gue tuh anaknya gue selalu dikejar kejar
Semprol. Bapaknya dibilang orang gila.
Aduh, jempol gue.
Kalau tahu begini kurang ajar.
Aku nggak mau jadi bapak kamu.
Pak, jadi bapak bapaknya ini anak?
Ini bukan bokap gue.
Gue gak kenal sama dia.
Sudah, jangan banyak ngomong.
Kamu sekarang pulang, nggak boleh ke mana-mana.
Bantu Bapak jadi tukang pijet.
Bapak lu tukang pijit.
Udah lu sana bantuin bapak lu, ntar gak dapet duit lo.
Ternyata si Gatot itu anaknya orang kiri sama kayak gue.
Berarti dia itu bukan saingan gue untuk dapetin Laura.
Toh, gue masih orang kaya di mata dia.
Biar tahu rasa kamu.
Kayaknya bokap nggak seneng banget deh ngeliat anak sendiri sukses.
Semua gara-gara bokap nih aku jadi ketahuan miskin.
Tapi gara-gara punya anak kamu.
Bapak itu tambah miskin sekali.
Jangan nyalain dong.
Aku jadi nyesel nih punya bokap miskin.
Bapak lebih nyesel punya anak.
Aduh, anak sendiri bokap nyakitin mulu.
Apa kamu nggak nyakitin Bapak?
Itu namanya kekerasan di dalam sanubari, nak.
Gini bokap, aku sebenarnya cuma pengen dapat restu dari bokap.
soalnya bentar lagi tuh

Aku akan ketemu sama produser Sony BMG.

Katanya aku akan dikasih kontrak.
Aku akan jadi rocker beneran.
Ya beneran lah, bokap.
gini nanti ya misalnya kalau aku udah jadi rocker beneran nih ya
Misalnya kalau aku udah jadi rocker beneran ya.
Nah, aku bikin.
Aku beli kios jahit yang mewah, yang gede.
Ya aku serius lah.
Bapak ya berdoa.
Doa, nak.
Kalau kamu jadi rocker masuk TV, kan Bapak seneng.
Bapak juga ditanyain di TV.
Tapi sayang ibumu sudah mati, nggak tahu kamu sukses, nak.
Ini tempat cukur, bukan pengajian.
Ada apa ini?
Pada botas segala, ada apaan?
Gua ngerti maksud lu apa nih.
Beh, mereka jangan diusir.
Mereka ini butuh tempat nginep buat besok berangkat TKW.
Jadi mereka sehari bayar 300.000 per orang.
Nah, ini duit kan lumayan buat nambahin gue dinner sama Laura.
Kalau satu TKW 300, 4 1.200.000.
Kalau 10 orang berapa ya?
Waduh, benar-benar gede untungnya.
Bisa berhenti nyukur gue.
Babe usaha sendiri cari calon TKW di luar sana.
Ngerti caranya bagaimana?
Ngerti pasti ntar tanya dia orang, butuh TKW kagak?
Gimana sih lo sama orang tua begitu?
Bukan masalah orang tua, Be.
Masuk Neng ya.
Anggap aja rumah sendiri ya.
Masuk, masuk, masuk. Eh, Pe.
Beh, kan tadi belum ngomong.
Kasih gocap doang. Berapa?
Jangan, Be.
Gua ada urusan.
belum bisa capek capek be sumpah
mbak be aja nyari sendiri sana ya
Ya ampun, Laura.
Itu baju kan belum pernah gue pakai.
Baju ini tuh pantas di gue.
Apalagi untuk dinner nanti malam sama Lucky.
Lo kan punya baju.
Kenapa mesti punya gue?
Gue tuh udah sering pakai baju-baju gue.
Nggak boleh dong ulang-ulang terus.
Kayak artis aja deh lo.
Pakai baju mesti ganti-ganti.
Semua orang di sekolah kan ngeliat gue sebagai cewek yang borju, yang kaya.
Jadi reputasi gue bisa rusak kalau gue nggak ganti-ganti baju.
Nah, lu kan statusnya kan jadi pembantu.
Jadi lo gak apa-apa kalau pakai bajunya itu-itu terus.
Pokoknya nggak boleh pakai baju bagus, nanti kita ketahuan.
Terserah lo deh, cepetan.
Bunga yang indah ini aku persembahkan untuk cewek cantik kamu.
Bau apaan nih?
Gue lupa pakai parfum.
Aduh, apa lagi?
Pembersih lantai.
Ini.
Gak?
Wangi, Mas.
oke terima kasih masya